Dari dalam negeri, Persib melakukan persiapan intensif menjelang laga pekan ke-13 Liga 1 Indonesia kontra Bhayangkara FC.
Dalam latihan tersebut, pelatih Persib Boyan Hodak fokus memperbaiki kekurangan pola permainan Persib.
Guna kembali meraih hasil positif atas Bhayangkara FC di lanjutan laga pekan 13 Liga 1 Indonesia.
Usai menjalani libur 2 hari pasca kemenangan atas Persikabo.
Persib kembali menggelar latihan di Stadion Gelora Bandung Lautan Api Selasa pagi.
Latihan persiapan jelang laga kontra Bhayangkara FC ini tidak dihadiri oleh Rachmat Irianto, Robi Darwis,
Serta Beckham Putra Nugraha yang kini tengah memperkuat timnas U24 di ajang Asian Games di Hangzhou, Tiongkok.
Sementara empat pemain lainnya, Ciro Alves, Febri Haryadi, Reki Rahayu, serta Zalnando.
Juga absen dari latihan usai masih menjalani pemulihan cedera.
Selain menggelar latihan fisik ringan, dalam latihan tersebut pelatih Persib Boyan Hodak.
Sengaja meminta seluruh anak asuhnya untuk menggelar tactical game.
ini adalah zona legasi ini tidak mudah untuk digunakan saat anda berada di zona ini
Very sometimes not easy to play when you are in this zone. So now after a few good results, we are now first time this
Here in upper.
Half of the table. So it's less pressure, it's for players easier to play, but now we need to continue and
Focus on the next matches because if we can get good result, we can actually go.
Higher up, which will be then much better for the club.
Seperti diketahui, setelah meraih hasil positif di empat laga terakhir,
Persib kini berada di peringkat 7 klasemen sementara Liga 1 Indonesia.
Sementara hasil imbang kontra Dewa United di laga terakhir.
Menjadikan Bhayangkara FC masih terpuruk sebagai juru kunci klasemen.
Sementara Liga 1.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.